Dika, salah satu pedagang beras di Pasar Pucang, Surabaya,
Biasa menjual beras hingga 1.000 kg dalam sehari.
Namun sejak harga beras naik pada November Desember tahun lalu,
Saat ini, Dika paling banyak hanya bisa menjual 750 kg beras saja.
Beberapa pedagang lain mengaku mengalami hal yang sama.
Kalau untuk ring satu minggu ini udah stabil.
Tapi udah naiknya kan jauh-jauh hari kemarin.
Sekitar awal Desember itu udah naik.
Dari pertengahan November, awal Desember itu naiknya melejit, pesat lah.
Kalau sekarang udah stabil.
Jadi rata-rata mungkin yang beras kelasnya premium ya.
Karena harganya kan melejit banyak.
Dia akhirnya beralih ke medium.
Cuman kualitasnya kan beda, jelas turun.
Jadi agak kuning.
Para pedagang beras ini mengaku kenaikan harga beras.
Hampir selalu terjadi di akhir tahun.
Alasannya stok beras tak banyak.
Musim tanam yang sedang berlangsung.
Menyebabkan harga gabah juga ikut tinggi.
Bila mengacu pada sistem informasi ketersediaan.
Dan perkembangan harga bahan pokok di Jawa Timur.
Atau Siska Perbapo.
Harga rata-rata beras di pasar Surabaya.
Di tingkat konsumen pada 3 Januari 2000.
Sejak 26 Desember tak ada kenaikan yang signifikan.
Pantauan harga untuk beras IR 64 di Rp10.800.
Untuk beras Bengawan di Rp12.750.
Sedangkan beras mentik di Rp13.333.
Sementara kalau yang bagus 14, terus.
Sebetulnya ada kenaikan.
Tapi nggak begitu banyak lah, Mbak.
Menurut Kepala Badan Pusat Statistik Provinsi Jawa Timur,
Kenaikan harga beras merupakan siklus tahunan.
Karena musim tanam.
Harga gabah diperkirakan turun di panen raya tiba.
pada bulan maret dua ribu dua puluh
2023. Jauh dari panen.
yang lebih jauh dari panen raya itu
Sehingga stok gabah ini kan di tingkat petani kan mulai berkurang ya.
Stok gabah di tingkat petani mulai berkurang.
Kemudian menjelang perayaan Nataru gitu kan ya.
Ini kan juga meningkatkan permintaan. Jadi
Karena permintaan meningkat.
Ini kan juga merupakan.
Salah satu faktor yang bisa mempengaruhi, termasuk juga memang ada satu biaya-biaya produksi pertanian ini juga mulai meningkat ya.
Dari data BPS, produksi padi Provinsi Jatim Januari hingga Desember 2022 mencapai 9,69 juta ton.
Turun 0,10 juta ton dari tahun 2021 yang produksinya mencapai 9,79 juta ton per tahun. Ardia Putri, Didin Iswandani,